Daniar Ahri, Prabu Revolusi masih bersama Anda di Good Morning.
Aksi heroik Sersan 1 TNI Muhammad Waki menyelamatkan seorang warga yang terseret derasnya banjir.
Akibat luapan Sungai Welang di Pasuruan, Jawa Timur menjadi perhatian masyarakat.
Simpati dari masyarakat terus mengalir.
Sertu Waki mendapat penghargaan dari Korem 083 Baladika Jaya Malang dan Kodam 5 Brawijaya.
Hingga Wali Kota Pasuruan. Kita lihat satu-satu dokumentasinya.
Inilah momen saat Sertu Waki menyelamatkan seorang warga bernama Sugeng Sampurno.
Yang terseret arus banjir.
Ya, aksi heroik ini terjadi pada 22 Februari 2018.
Beberapa hari berselang, Sertu Waki mendapat apresiasi dari Pangdam Brawijaya.
Dan juga Wali Kota Pasuruan atas aksi heroiknya ini.
Sementara itu, Sugeng, warga yang diselamatkan, mengaku berutang nyawa pada Sartuwaki.
Kita sudah hadir bersama, loh ini kok gini. Sekarang sudah hadir di studio bersama Sertuwaki.
Selamat pagi Pak Waki, good morning.
Aduh, saya masih sempat terkesan gitu ya dengan cerita yang sudah beredar di media sosial.
Pak Waki berarti sekarang sudah dikenal banyak orang nih.
Ya, waktu itu gimana Pak Waki ceritanya kalau boleh diceritakan lagi?
Waktu kejadian banjir, saya itu kan di rumah.
Pagi-pagi diteleponlah dari teman.
Karena kita di Pasuruan itu dari pihak pemerintahan kota.
Menyiapkan piket dari Pak Dandim, itu memerintahkan anggotanya di BPBD, Mbak.
Kita itu saling komunikasi, tidak putus meskipun 24 jam.
Saya datang ke lokasi di jembatan.
Evakuasi kampung warga saya.
Habis itu ada orang teriak-teriak.
Anak-anak teriak, saya datangi.
Ada apa Pak, ada apa Bu?
Ternyata, Pak, ada orang hanyut.
Waktu itulah saya tuh tidak memikir lagi.
Padahal saat itu posisi bersama dengan personil gabungan memang sedang melakukan evakuasi.
Tidak, karena Pak Dandim sama Pak Danramil itu untuk bukan kalau personil itu tidak kumpul, tidak, Mbak.
Tersebar di satu titik.
Di mana titik-titik rawan itu.
Jadi Pak Waki waktu
Kebetulan itu saya berdua sama teman saya.
Saya yang lari dari posisi saya ke tempat itu 100 meteran kurang lebih.
Kok itu ada apa kok rame-rame?
Pak, sampai di sini saya yang datangi posisi itu.
Saya kejar kurang lebih 100 meter.
Ada apa, Pak?
Ada orang anu, Pak.
Sekitar itulah secara langsung spontanitas.
Jadi itu udah insting aja ya, naluriah dari Bapak untuk mencoba menyelamatkan.
Nah, itu gimana Pak waktu itu ngelihatnya?
Jadi di air banjir itu ada yang hanyut lalu Bapak langsung terjun ke situ atau?
Tidak melihat orang yang lagi terhanyut, Pak.
Terus Bapak langsung terjun duluan ke
Lalu prosesnya seperti apa?
Karena kan kami dengar arusnya deras.
Itu enak, Mbak.
Karena kan mengikuti arus.
Saya sambil berteriak-teriak.
Pak, sampai di mana, di mana, di mana.
Waktu itu kurang lebih 300-400 meter saya baru mendengarkan suara, Pak.
Ada suara.
Minta tolong gitu.
Tolong Pak, saya di sini, saya di sini.
Saya datangi suara tersebut, alhamdulillah cuma tangannya aja yang tersangkut di pohon pisang.
Kalau kepalanya sudah timbul tenggelam.
Oh, bapak yang tadi itu ya.
Jadi Pak Sugeng memang sedang bertahan begitu ya, berusaha. Ya, itulah.
Menyelamatkan diri juga. Oke.
Lalu Bapak menghampiri dan apa?
Saya menghampiri, kebetulan itu ada pohon mangga, saya angkat kepala di sininya, saya angkat.
Pak, sadar, sabar, sadar, sabar.
Setelah itu sebenarnya saya itu keliru, Pak.
Kalau membantu orang tenggelam, misalnya masih hidup, sebenarnya harus saya pukul dulu.
Tapi berhubung Pak Sugeng ini sadar, sudah.
Setelah itu saya evakuasi ke jalan tempat saya semula.
Posisi korban saat itu sudah hampir pingsan begitu ya atau?
Insya Allah seperti itu.
Usianya berapa tahun kira-kira korban?
Kurang lebih kalau Pak Sugeng 55 tahun.
lima puluh lima tahun ya
Dan setelah berhasil dibawa ke darat, langsung dibawa ke puskesmas.
Dan padahal ya menurut informasi nih Pak ya, warga sebetulnya kan berkumpul, berkerumun.
Tapi mereka takut untuk terjun membantu.
Nah, sebetulnya kalau dari pribadi nih Pak, dari sisi pribadi, alasan utamanya tuh sampai Bapak yang
Sudah saya saja yang langsung terjun, langsung menyelamatkan.
Masyarakat itu terselamat dulu, Mbak.
Kalau kita cuma diam-diaman.
Karena kita itu sebelum masuk tentara, kita wajib untuk bisa berenang.
Itu modal utama renang, masuk tentara, polisi, semuanya itu wajib, Pak.
Jadi ini lebih ke apa ya, panggilan jiwa dari Pak Waki sendiri ya.
Kalau itu pasti, Pak.
Pak, ini rasanya sepertinya TNI ini.
Apa ya, punya makna besar sekali buat Pak Waki.
Sampai apa namanya, panggilan jiwanya Pak Waki ada di situ.
Seperti apa Pak Waki memandang kesatuan Pak Waki sekarang ini?
Memandang ke Kodim saya gitu.
Dengan pekerjaannya Pak Waki gitu.
Gini Pak ya, saya kan sehari-harinya itu kadang-kadang saya di
Di masyarakat.
saya bisa berbicara dengan pak wakil
Tiap hari ngobrol di rumah sakit, di warung.
Ataupun di mana Babinsa itu kan sebenarnya 24 jam petunjuk dari ini.
Tapi kita kan punya keluarga.
Kita itu ya ada partner-partner di kampung.
Ya, ke Pak kalau ada apa-apa tolong hubungi.
Tapi setiap saat.
Karena Pak Danramil, Pak Dandim itu naruh Babinsa itu yang dekat-dekat rumahnya mana.
Biar terjangkau gitu.
Meskipun bukan tidak mungkin ya.
Jika pada saat itu ya nyawa menjadi salah satu taruhannya.
Kalau masalah nyawa.
Insya Allah Allah yang menentukan, Mbak.
Kalau kita berbuat baik, insya Allah Allah akan membalasnya dengan baik.
Ini kali pertama Pak Waki melakukan penyelamatan seperti itu atau sebetulnya sudah beberapa kali?
Karena di keraton ini sudah sangat sering sekali banjir.
Bukan ini pertama kali.

Waktu saya jabat Babinsa Panggung di Mayangan.
Itu dulu ya di laut saya ambil.
Orang yang sudah serang.
Tidak ada nyawa.
Nelayan laporan, saya ambil dengan perahu nelayan.
Tapi sekarang kita harus jeda dulu nih sebentar.
Pemirsa jangan dulu ke mana-mana.
Tetap bersama kami di Good Morning.
Ya, masih bersama kami di Good Morning, pemirsa.
Kita masih berbincang-bincang bersama Pak Waki.
Pak Waki kemudian setelah bertemu dengan korban ya.
Korban sudah sehat begitu.
Sempat bertemu lagi dengan Pak Sugeng?
Apa yang Pak Sugeng waktu itu utarakan kepada Pak Waki?
Cuma berhubung beliau sudah tua.
Pak, jangan menagih ke saya.
Kalau sampean bersyukur, bersyukur sama Allah.
Kita cuma perantara.
ya udah pak
kalau tidak ada sama sama
saya akan menangis
saya akan menangis
saya akan menangis
Jangan, bukan karena saya.
Karena Allah, Pak.
Pak Waki sendiri.
Apa yang Pak Wakil rasakan ketika
Tahu bahwa ada seseorang yang.
Sampai berhutang nyawa kepada Pak Waki gitu.
Saya cuma merasakan.
Mudah-mudahan saya bisa mengambil amanah.
Yang saya bebankan sama saya ini, Pak.
Jadi itu ya yang ingin disampaikan ke Pak Sugeng.
Jika Pak Sugeng memang mendengar.
Secara langsung sekarang ya Pak Waki.
Karena memang Pak Sugeng mendengarkan perbincangan.
Pak Sugeng. Selamat pagi. Iya, Pak Sugeng.
Pak yang ingin.
Pak Waki? Ya, disampaikan banyak terima kasih, ditolong sama itu. Ada yang nolong lah. Siapa yang nolong Bu yang terjun ke air kayak itu besar. Kan air itu.
Kecuali nggak taunya Pak Waki. Nggak taunya ada Pak Waki. Karena panik mungkin. Iya. Pak Waki mau bilang sesuatu untuk Pak Sugeng?
Pak Sugeng, saya di sini. Ya, Pak. Gimana kabarnya, Pak? Ya. Kabarnya gimana? Sehat, sehat. Alhamdulillah. Iya. Lanjutkan.
Aktivitasnya Pak ya. Iya. Iya Pak, iya Pak. Ketemu di Pasuruan nanti Pak lagi Pak, ngopi ngobrol sama Pak. Waduh.
Saya mau anu diterbangkan ke Semarang sama Bu. Monggo, nggih. Nanti sore mungkin.
Pak Sugeng tuh sekarang sama keluarga ya Pak ya? Lagi sama keluarga? Ya, sama keluarga, Pak.
Iya, ada siapa saja Pak di sana Pak? Mertua, Bu. Apa yang Iya, Pak Sugeng. Anak. Pak Sugeng, setelah Pak Sugeng cerita sama
Mertua, sama istri, sama anak begitu. Mereka bilang apa, Pak Sugeng? Ya, banyak-banyak itu kok bisa sampai kena itu gitu. Kan saya nggak saya kasih tahu, tahu-taunya takut, nah bagaimana? Ya.
Oke, baik Pak Sugeng, ini memang komunikasinya agak kurang jelas ya Pak Sugeng ya, tetapi intinya Pak.
Sugeng berterima kasih banyak kepada.
Pak Waki begitu ya Pak ya? Iya, Pak. Tidak bisa balas. Allah Ta'ala. Iya, amin, amin. Semoga hidupnya semakin berkah.
Ya Pak Sugeng. Salam untuk keluarga Pak Sugeng, sehat selalu. Iya, salam juga untuk warga Pasuruan ya. Jadi
Ya itu tadi ya, pertolongan Allah kalau menurut Pak Sugeng juga, tapi lewat tangannya Pak Waki.
Kemudian Pak Waki pasti juga bercerita kepada orang tua dong atau kepada istri gitu peristiwa yang dialami.
Alamin, apalagi juga mereka juga mungkin mendengar berita ini gitu-gitu ya. Apa yang mereka sampaikan?
Kepada Pak Waki. Kalau waktu menolong-nolong orang itu saya kalau cerita terus nggak kapan nanti.
Kumpul keluarga gitu gitu, Pak. Kalau di lapangan itu saya jarang cerita sama istri, "Mas, gimana?" "Alhamdulillah."
CHD gitu aja. Ini oh iya barusan nolong banjir. Sudah Pak, karena istri itu sudah tahu kalau di kelurahan.
Situ sering banjir. Kalau sering cerita terus, kapan bercintanya nah kita. Oh. Tapi yang berbeda ini kan muncul di mana-mana.
Muncul di berbagai macam media sosial. Istri bilang apa setelah, wah suami saya nih sekarang diberitain di mana-mana. Iya nih.
Terkenal nih. Ya cuma gitu aja. Apa salam istri saya. Mas, tolong amanah ini, beban ini sampean pertahankan.
Jangan kotori, apalagi ada apresiasi dari petinggi-petinggi sampean Mas. Memang mempertahankan.
Itu sangat-sangat berat lah Pak daripada meraih Pak. Kalau meraih itu kan kita ambil sesuatu, insya Allah akan mendapatkan.
Kalau mempertahankan, ya itulah, karena hidup kita itu kan masih panjang. Yang sudah memberikan.
Penghargaan siapa saja? Alhamdulillah dari Pak Dandim, Pak Danrem, yaitu Kolonel Infanteri.
Bangun, terus Panglima Kodam 5, terus dari Pak Kasat kemarin. Apa mereka bilang apa sama
Pak Waki? Ya, inilah mudah-mudahan dicontoh Babinsa seluruh Indonesia. Khususnya di Kodam 5.
Ya cuma itu Pak. Inilah Babinsa-Babinsa seperti ini.
Jangan mengharapkan sesuatu, tapi Allah akan memberi sesuatu sama anggota saya. Gitu.
Jadi secara tidak langsung ini juga makna penghargaan-penghargaan itu untuk Pak Waki.
Tapi Pak Waki ada orang tua masih ada ya?
Alhamdulillah masih ada.
Ibu, Bapak, begitu ya?
Mereka mendengar tidak berita ini, Pak?
Alhamdulillah kemarin saya sempat telepon, Bu, doakan ya saya di sini.
Saya insya Allah besok.
oh ibu sekarang lagi nonton jangan jangan sekarang
Insya Allah, Pak.
Kalau mau sama ibu, ibu nonton ke ibu mau apa yang mau sampaikan kepada ibu? Apa yang mau disampaikan untuk orang tua?
Maksudnya kan atas inspirasi ibu, bapak begitu.
Sekarang Pak Waki menjadi seseorang yang menurut saya Pak ya berjiwa besar gitu.
Punya keinginan untuk menolong orang begitu.
Saya cuma mengucapkan ke orang tua terima kasih banyak atas didikannya sama orang tua saya.
Saya tidak bisa membalas apa-apa selaku anak.
Belum saya, Pak, belum bisa membalas secuil apa pun sama orang tua.
Ibu sempat bicara sesuatu sama Pak Waki?
Alhamdulillah sudah, cuma ya itu, jangan sombong, kamu tetap jaga sholatnya 5 waktu.
Oke Pak Waki, ya kita berterima kasih banyak tentunya untuk apa yang sudah Pak Waki lakukan.
Ini bukan yang pertama dan ternyata juga banyak yang sudah dilakukan oleh Pak Waki dan itu menjadi bagian dari tugasnya Pak Waki.
Ya, negara berterima kasih lah kepada Pak Waki tentunya.
Ya, dan bukan cuma cerita Pak Waki saja.
Memang disoroti oleh banyak orang ya, utamanya media.
Ada pula cerita inspiratif lain masih dari personil TNI.
Jadi ada seorang prajurit TNI berpangkat Serka menjadi inspirasi banyak orang atas perjuangannya membantu anak sekolah menyeberangi sungai dengan menggunakan tali dan papan.
Ya, pengabdian terhadap masyarakat juga ditunjukkan personel TNI yang membersihkan Sungai Citarum yang telah terkontaminasi sampah dan limbah selama bertahun-tahun.
Berbekal tali slek atau katrol, selembar papan dan bambu, Sersan Kepala Muhammad Darwis, prajurit TNI Korem 143 Ho Kendari, membantu sejumlah anak sekolah menyeberangi derasnya arus sungai Rantai Angin selebar 60 meter di Kolaka Utara, Sulawesi Tenggara.
Sebagai anggota Babinsa, aktivitas penuh resiko ini sudah dilakukan Darwis sejak 2012 silam.
Aktivitas warga menyeberangi sungai tak bisa dihindari.
Karena di Desa Maroko.
Belum terdapat fasilitas pendidikan ataupun pasar.
Sehingga warga harus pergi ke desa Tinakari.
Kecamatan Ranteangin,
Sedangkan di lain sisi,
Tidak ada jalan alternatif lain yang menghubungkan dua desa tersebut.
Pengabdian Serka Darwis kemudian dilihat publik secara luas setelah salah satu fotonya diunggah dalam akun Instagram milik Kodam 14 Hasanuddin.
Berbagai pujian dan apresiasi kemudian diberikan.
Kepada Serka Darwis.
Tak hanya itu, peristiwa ini membuat TNI menginisiasi pembangunan jembatan.
Hasilnya, Januari 2018.
Jembatan penghubung ini rampung dan diresmikan.
Serta diberi nama Jembatan Gantung Serka Darwis.
Pengabdian tulus untuk rakyat juga ditunjukkan oleh personel TNI di Kodam 3 Siliwangi.
Prajurit dikerahkan untuk membersihkan Sungai Citarum.
Yang tercemar limbah dan sampah selama puluhan tahun dalam program Citarum Harum.
Prajurit diterjunkan di kilometer 0 Situ Cisanti untuk pembersihan lingkungan.
Prajurit dibagi ke 5 sektor dengan masing-masing sektor sebanyak 200 prajurit.
Sedangkan 200 prajurit lainnya ditempatkan di kebun pembibitan pohon di Situ Cisanti.
Para prajurit ini terjun langsung bersama masyarakat dan tinggal di rumah-rumah penduduk sekitar.
Selain bekerja bersama masyarakat dalam membersihkan lingkungan,
Tugas mereka adalah melakukan sosialisasi dan edukasi kepada masyarakat.
Akan pentingnya kesehatan lingkungan, khususnya Sungai Citarum.
Ya, ke Pak Wakil juga kita mengucapkan ya bahwa ini apa dari teman-teman di TNI ya memang sudah luar biasa juga bekerja ya untuk masyarakat kita.
Dan kayaknya kita aman ya kalau semua prajurit TNI seperti mewakili.
Pasti, apalagi semua menjalankan tugas dengan baik.
Sekali lagi terima kasih Pak Waki sudah datang bersama kami di Good Morning, sudah memberikan inspirasi juga untuk kita semua.
Salam untuk seluruh prajurit yang bertugas di Pasuruan utamanya.
Ya, selamat nanti untuk kembali pulang ya.
Semoga sampai di tempat dan juga bertemu dengan keluarga.
Nanti mungkin Pak Wakil bisa menikmati makanan Tionghoa ya.
Siapa tahu nanti istrinya menyajikan makanan khas Tionghoa yang legendaris, pemirsa. Mumpung masih di Jakarta ya.
Anda bisa mampir ke Petak 9 Jakarta Barat.
Ini bisa menjadi tempat ya yang harus Anda kunjungi.